Kita main yuk, Pa, Ma.
Rena mau main?
Buat dua perempuan kesayangannya papa.
Apa sih yang enggak?
Papa udah pinter banget ngegombalnya.
Bisa pakai sepatunya.
Nggak dapat petunjuk apa-apa.
Tapi saya nggak akan nyerah, Nin.
Saya akan cari tahu terus.
Segera nanti kita ketemu sama Dennis ya, Mas.
Hati kurang enak begini.
Lagi kesel begini.
Kalau ketemu Rena tuh kayaknya.
Tenang gitu hati saya.
Aku emang gak bikin adem?
Cemburuku sama anak. Enggak.
Aku mah gak cemburu sama Rena.
Aku cemburu sama yang lain.
Kamu ngobrol sama perempuan lain.
Kamu tatap-tatapan sama Emang.
Saya pernah macam-macam.
ya awas aja
Enggak sih.
Awas aja.
Ketemu satu macam kayak kamu aja udah bikin kepala saya pusing, Din.
Rena di mana, di kamar?
Udah, saya mau ke kamar Rena ya, mau ajak Rena main.
Rena pasti sepi hari ini karena mama sakit kan?
Iya, mama masih lagi bed rest.
Ya udah, jangan diganggu, biar istirahat aja.
Saya benar-benar minta maaf ya.
Tadinya saya pikir semua akan berjalan baik-baik aja dan bisa meringankan pekerjaan kami.
Tapi malah sekarang semakin merepotkan kamu.
Bapak kok ngomongnya kayak gitu sih, Pak? Udah, Bapak nggak usah pikirin itu. Saya senang banget bisa bantuin Bapak. Dan ini
Udah jadi bagian pekerjaan saya. Jadi Bapak.
Aja.
terima kasih banyak ya
Sama-sama. Bentar, Pak.
Pak, tungguin saya bentar ya.
Catherine, makasih banyak ya udah nganterin Nino pulang.
Kalau begitu aku permisi ya Tante, Om, Panino.
Hati-hati di jalan ya.
Terima kasih banyak. No. Ya.
Catherine buru-buru pulang sih? Kenapa nggak duduk dulu minum teh?

Catherine itu punya acara di sini. Dia ada rencana makan malam dengan keluarga calon suaminya.
No, kok tumben kamu pulang cepat?
Lagi pengen pulang cepat aja, Ma.
Aku langsung ke kamar.
Mama sedih banget lihat.
Nino.
Mama lihat kayaknya dia udah gak fokus sama kerjaannya sekarang, Pak.
Ya, maksud mama kayak sekarang nih dia pulang cepat.
Kayaknya dia udah putus asa deh, Pa.
Mudah-mudahan saat meeting besok sama Pak Irfan. Ya.
Semoga dia bisa mempercepat operasi kornea matanya Nino, Ma.
Ya, Mudah-mudahan ya kita doain aja. Amin, amin.
Berhasil hubungin Adi. Aku minta tolong dong sekarang, tolong hubungin dia lagi ya.
Iya, Rick, coba telepon Adi deh.
Nanti kalau udah ada nomornya juga kasih aja ke Jessica.
Jadi kalau dia kangen bisa nelfon sendiri.
Mereka percaya lagi tuh Adi beneran.
Padahal itu kan Rafael yang gue mintain tolong.
Yaudah, coba gue telepon si Adi bentar ya.
Handphone si Adi nggak aktif lagi.
Udah beberapa hari sih handphonenya nggak aktif.
Gini aja deh, kalau misalnya ntar gue ketemu sama si Adi, gue sampein pesan lo ke dia.
Dan kayaknya dia nggak lagi di Jakarta juga sih.
Oh gitu, nggak aktif ya?
Iya udah Riki, nanti kalau kamu telepon Adi lagi terus handphonenya aktif.
Tolong segera kabarin ke Elsa ya, titip pesannya ke Elsa aja ya.
Lilac warna bajunya siapa?
Tapi kamu sekarang makin pinter ya mewarnainya ya.
Tuh mewarnainya aja cakep banget tuh.
Iya dong, Cus. Aku kan udah sering mewarnai.
Sekarang kita ganti warna kuning kali ya.
Makanya langsung datang ke sini, langsung mau ketemu sama Rena.
Aku seneng deh papa pulang cepet.
Jadi bisa main sama mama dan papa.
Rena mau main? Ayo kita main di halaman yuk.
Buat dua perempuan kesayangannya papa, apa sih yang enggak?
Papa udah pinter banget ngegombalnya.
Bisa pakai sepatunya?
Nih, pakai sendalnya.
Main apa ya?
Kita main mainan zaman dulu yuk.
Main apa zaman dulu?
Kamu gak sadar sama perut.
Kan bisa aku yang jagain.
Enggak ada.
Mau kamu jagain, kamu pasti ikutan lompat-lompat nanti.
Main yang lain.
Saya juga nggak mau kalau Rena main itu nanti Rena jatuh terus luka.
Saya juga nggak mau.
Papa kamu posesif.
Lo kan menjaga.
Main petak umpet mau nggak?
Aku mau, Pa. Mau?
Rena tahu kan cara main petak umpet?
Ya udah kalau gitu kita hompimpa dulu.
Siapa yang jaga?
ya udah yuk
Enggak ya. Ya udah yuk.
ya udah yuk
Pimpa yuk.
Hompimpa alaium gambreng.
Udah, Papa hitung sampai 10 ya.